Bagaimana berlangsungnya demo buruh hari ini.
Kita akan ke Dito terlebih dahulu.
Dito, bagaimana jalan aksi demo buruh hingga siang hari ini dari pantauan Anda?
Ya betul, memang Reinhardt, saya prediksi mungkin sudah puluhan ribu.
Telah memadati areal dari Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Untuk memperingati puncak perayaan May Day.
Atau Hari Buruh Sedunia yang diselenggarakan di kawasan ini.
Memang sejak pagi sudah ratusan bis tiba di kawasan ini.
Dan saya dapat informasi untuk mengawal acara ini sendiri.
Pihak kepolisian telah mengerahkan sekitar 1.500 aparat gabungan.
Dari polisi, TNI, dan juga Satpol PP untuk mengamankan lokasi.
Sementara itu saya juga dapat sampaikan bahwa para bis-bis
Yang telah datang dari luar kota, dari wilayah Jabodetabek.
Dan juga sejumlah daerah di Jawa Barat.
Juga telah dilakukan kawalan oleh pihak kepolisian.
Agar tidak sampai untuk mencegah terjadinya aksi anarkis.
Seperti misalnya penutupan jalan tol.
Dan nanti rencananya acara akan berlangsung nanti.
Sekitar 30 menit lagi atau pukul 13.30.
Nanti pada pukul 15.00 akan dilakukan pembacaan deklarasi ormas.
Para buruh yang dinamakan Rumah Rakyat Indonesia.
Dito, Gelora Bung Karno akan menjadi pusat dari perayaan Hari Buruh tahun ini.
Apakah sudah dipastikan bahwa semua buruh yang saat ini
Mungkin masih berada di luar atau sedang berorasi, berdemonstrasi.
Di Gelora Bung Karno?
Ya, saya dapat informasi bahwa para buruh yang sedang melakukan orasi.
Di sejumlah titik-titik di wilayah Jakarta.
Yang belum masih menuju ke area Gelora Bung Karno ini sendiri, Reinhardt.
Memang diprediksi bahwa nantinya tempat ini akan dihadiri sekitar 50 ribu.
Bahkan lebih para buruh untuk merayakan dari puncak perayaan Hari Buruh sedunia ini.
terima kasih mas
Yang Anda himpun, adakah nanti pejabat pemerintah yang datang?
Atau mewakili begitu untuk menanggapi tuntutan para buruh tersebut di Gelora Bung Karno?
Ya, mengenai informasi apakah ada pejabat pemerintah yang akan datang ke lokasi.
Saya belum dapat mengkonfirmasikan hal itu.
Tapi memang di sini acara di perayaan Hari Buruh Internasional ini sendiri.
Disisipi dengan sejumlah acara kampanye.
Salah satunya kampanye salah satu calon kepala bupati dari kabupaten.
Bekasi itu sendiri.
Baik, terima kasih Arya Dita Utama.
Dan kita bergeser ke Roni Satria saat ini.
Roni, hampir seluruh buruh sudah mulai berkumpul di Gelora Bung Karno.
Bagaimana saat ini pantauan lalu lintas?
Apakah sudah mulai lancar kembali?
Ya, Renhat, berbeda dengan kondisi di Gelora Bung Karno.
Kalau untuk di Bundaran HI, Anda sendiri bisa saksikan di belakang saya.
Lalu lintas saat ini kembali normal.
Tadi pada pukul 10 waktu Indonesia Barat.
Sejumlah buruh yang ingin masuk dari arah Imam Bonjol menuju ke Bundaran HI ini.
Untuk melintasi menuju ke Patung Kuda dan akhirnya ke Monas.
Sempat diblokade oleh kepolisian.
Ada sekitar 1.367 personil gabungan dari TNI, Polri, dan juga Satpol PP.
Yang disiagakan khusus di Bundaran HI ini.
Dan tadi mereka memblokade jalan masuk untuk menembus ke Bundaran HI.
Karena masih Car Free Day dan masih dipenuhi oleh warga Jakarta.
Yang melakukan aktivitas Car Free Day setiap hari Minggu seperti biasa.
Setelah pukul 10 atau setelah pukul 11 tadi dan Car Free Day setelah selesai.
Dan akhirnya buruh-buruh yang datang menuju ke Bundaran HI ini.
Dipersilakan untuk melintas karena Bundaran HI ini menjadi titik untuk perlintasan saja.
Bukan untuk melakukan orasi, termasuk juga untuk melakukan titik.
Ataupun puncak pelaksanaan yang dilakukan di Gelora Bung Karno maupun juga di istana.
Nah, mereka tadi sempat jalan dari Jalan Alah Tamrin menuju ke Monas ini.
Sempat ditutup beberapa saat pada pukul 12.30 tadi.
Namun sekarang kembali dibuka karena mereka tadi melakukan.
Long march menuju ke Patung Kuda dan akhirnya mereka berkumpul di sana untuk menuju ke istana.
Nah, kalau kita perhatikan di sini tadi Car Free Day warga Jakarta dari pukul
Dari pagi tadi dan pukul 7 sempat mereka melakukan apel siaga personil gabungan ini.
Untuk mengamankan titik-titik supaya tidak ada buruh yang melintas.
Atau memaksa menembus di wilayah Car Free Day ini.
Karena banyak sekali warga yang melakukan aktivitas.
Dan ini tentunya untuk menjaga ketertiban bersama.
Karena Car Free Day tetap dilakukan seperti biasa.
Meskipun ini May Day merupakan hari buruh internasional.
Baik, Roni, ini artinya di lokasi Anda di sekitar Bundaran HI,
Arus lalu lintas sudah kembali normal seperti biasa?
Benar sekali Reinhard, arus lalu lintas di Bundaran HI sudah kembali normal.
Tadi sempat ada sedikit tersendat pada pukul 11 dan pukul 12.
Karena tadi masa yang buruh yang melintas melalui Bundaran HI ini.
Sempat berhenti sejenak dan akhirnya mereka berjalan lagi.
Menuju Jalan Tamrin menuju ke Monas dan.
Sebelum-sebelumnya ketika Car Free Day masih berlangsung.
Tentunya mereka tidak diizinkan untuk masuk.
Bahkan dari arah Semanggi pun juga Jalan Sudirman ini bersih.
Dari masa buruh yang melintas masa melakukan May Day ini, Reinhardt.
Baik, terima kasih Roni Satria langsung dari Bundaran HI Jakarta.
Dan sebelumnya ada Arya Dita Utama dari Gelora Bung Karno.